Persiapan menjelang puncak acara pergantian tahun terus dilakukan di Jakarta.
Di Bundaran Hotel Indonesia telah berdiri panggung utama.
Yang akan menampilkan kesenian dan budaya daerah seperti lenong, rampak, dan musik dangdut.
Selain di panggung Bundaran HI, berbagai hiburan gratis juga akan digelar.
Di sepanjang Jalan Sudirman dan Tamrin untuk menyambut pergantian tahun baru.
Empat panggung lainnya juga akan menampilkan hiburan di sepanjang Jalan Sudirman dan Tamrin sampai Monas.
Salah satu agenda yang ditunggu pada malam pergantian tahun nanti adalah nikah masal di Jalan Muhammad Husein Thamrin.
Sementara itu Polda Metro Jaya akan memperlakukan bebas kendaraan atau Car Free Night.
Di sepanjang Jalan Sudirman Tamrin sampai Harmoni yang dimulai pada pukul 5 sore.
Kantong parkir juga disiapkan untuk masyarakat di Parkir Timur Senayan, di Irti, Lapangan Banteng, dan juga Masjid Istiqlal.
Bagaimana situasi terkini jelang pergantian tahun baru di ibu kota?
Jakarta sudah ada rekan saya Silvano Hajid yang di belakangnya sudah mulai ramai, ada orang berseliweran lalu lalang.
Apa yang bisa Anda laporkan? Apakah sudah banyak sekali orang yang ada di pusat kota Jakarta di Bundaran Hotel Indonesia ini, Vano?
Kalau bisa dibilang ini belum terlalu ramai suasana di belakang saya.
Nanti akan lebih banyak lagi orang yang datang jelang pergantian tahun 2017 menuju 2018.
Tapi kalau saya bisa cerita sejak pukul 5 sore tadi,
Orang sudah mulai berdatangan karena sebenarnya sejak siang sampai dengan sore hujan.
Tadi baru berhenti pukul 4 sore sebagian wilayah Jakarta termasuk di Bundaran HI.
Sehingga yang datang ke sini mendapatkan kesempatan untuk melihat matahari terbenam terakhir di tahun 2017.
Sementara kalau saya bisa cerita tentang suasana saat ini.
Saya tepatnya berada di depan Hotel Pullman, di belakang saya ini Bundaran HI.
Sudah ramai orang datang, seperti saya sudah sebutkan sebelumnya, ini baru sebagian kecil.
Orang yang datang ke sini, meskipun nanti akan ada 3 kali lipat orang yang datang.
Sampai dengan pukul 12 malam nanti ketika pergantian tahun.
Sementara kalau tentang jumlah pengamanan di seluruh Jakarta.
Informasi yang saya dapatkan terakhir ada 20.000 personil yang bersiaga.
TNI dan Polri gabungan, termasuk di Bundaran HI ini sebagai salah satu titik atau pusat perayaan tahun baru menuju 2018 di DKI Jakarta.
Apa.
Ada informasi pengalihan arus meskipun tadi saya lihat ada satu motor di belakang Anda yang melintas.
Tapi saya yakin ini jalanan sudah ditutup sebenarnya untuk kendaraan bermotor.
Apakah ada informasi terkini tentang pengalihan arus yang bisa diantisipasi oleh masyarakat?
Nah, sebenarnya penutupan Jalan Thamrin Sudirman satu tema dengan Car Free Night.
Untuk hari ini, tadi dimulai pukul 5 sore dan akan berakhir pada pukul 1 dini hari nanti setelah tanggal 1 Januari 2018.
Tetapi kalau tadi Anda melihat ada mobil polisi yang baru saja lewat nih, dan juga tadi ada motor operasional.
Ini hanya diperbolehkan untuk polisi yang berjaga atau berpatroli, dan barusan lewat tadi gerobak bagi para PKL yang sudah sejak sore tadi.
Sempat meramaikan jalan di sekitaran Thamrin dan Sudirman.
Nah, untuk pengalihan arus ini tadi sempat dibicarakan sebelumnya oleh Anda, Budi, pada paket sebelumnya.
Bahwa sebelum memasuki jalan.
Tamrin dan Sudirman, termasuk di Semanggi sana akan ada pengalihan arus ke jalan lainnya sampai dengan Tanah Abang.
Sementara untuk Hayam Wuruk juga nanti dialihkan ke jalan lain yang tidak melewati Jalan Thamrin dan Sudirman.
Sementara untuk kantong parkir juga sudah tersedia.
Salah satu informasi lagi untuk Anda bahwa tidak hanya masyarakat di sekitar Jakarta yang datang ke sini.
Tingkat okupansi hotel di sekitar Bundaran HI ini juga cukup meningkat menjelang tahun baru.
Dan hampir penuh.
Sementara ada banyak orang juga yang sengaja untuk menginap di beberapa hotel yang tersebar di Bundaran HI ini.
Hanya untuk menyaksikan malam pergantian tahun menuju tahun 2018 yang tinggal beberapa jam lagi.
Oke, terima kasih Silvano Hajid yang melaporkan suasana terkini jelang pergantian tahun dari Bundaran Hotel Indonesia.